Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pasca kalah dari PSM Makassar, Persib kembali menggelar latihan jelang laga melawan Madura United di lapangan Lodaya Bandung Rabu pagi.
Dalam laga kandang yang rencananya akan digelar di Stadion Si Jalak Harupat, Kabupaten Bandung itu, Persib menargetkan meraih angka penuh.
Usai menelan kekalahan saat bertandang melawan PSM Makassar, Persib kembali menggelar latihan intensif di lapangan Lodaya Buah Batu Bandung Rabu pagi.
Dalam latihan yang dipimpin asisten pelatih Heri Setiawan itu, skuad Maung Bandung fokus pada pemulihan kondisi fisik dan latihan penyelesaian akhir yang menjadi kelemahan utama Persib di putaran kedua Liga 1 Indonesia.
Herry Setiawan mengaku telah mempersiapkan seluruh pemain jelang laga melawan Madura United yang rencananya akan digelar di Stadion Si Jalak Harupat Soreang, Kabupaten Bandung, Kamis petang.
Meski pada pertemuan sebelumnya Persib menderita kekalahan 0-2, Herrie Setiawan tetap menargetkan kemenangan agar tetap bersaing.
Bersaing di papan tengah klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Hingga pekan ke-28.
Persib masih tercecer di peringkat 11 klasemen sementara, sementara Madura United bertengger di posisi kelima.
Fredi Bangun, Bandung.